Perkawinan anak di Indonesia semakin marak belakangan ini.
Berdasarkan data Plan International Indonesia.
Persen perempuan di usia 20 hingga 24 tahun.
Pernah melakukan nikah di bawah usia 18 tahun.
Perkawinan anak juga marak ketika pandemi.
Menurut data Komnas Perempuan pada tahun 2020.
Setidaknya ada 176 anak per hari yang melakukan pernikahan.
Padahal perkawinan anak memiliki dampak secara luas.
Angka kematian ibu dan anak ya, kematian bayi.
Itu 5 kali lebih beresiko ketika si ibunya itu berusia di bawah 19 tahun.
Masih anak gitu ya. Juga stunting.
Terbitnya Undang-Undang Nomor 19 Tahun 2019 tentang Perkawinan.
Yang merevisi batas usia nikah menjadi 19 tahun.
Juga belum berdampak signifikan.
Malah permohonan dispensasi nikah justru melonjak.
Berdasarkan data Mahkamah Agung,
pada tahun dua ribu dua puluh
dua ribu tujuh belas dan dua ribu delapan belas
Pemohon dispensasi berada di kisaran 13.000 pemohon.
Tetapi di tahun 2019 ketika undang-undang terbit,
Permohonan melonjak ke angka 24.000.
Dan di pertengahan 2020 sudah mencapai 29.000 permohonan dispensasi.
Selain itu ada celah hukum.
Di mana pasangan melakukan nikah di bawah umur secara siri.
Setelah waktu berjalan,
Baru melakukan isbat atau pengesahan di pengadilan agama.
Banyak isbat nikah yang diajukan.
Mereka sudah punya anak.
Sudah punya bahkan.
Sudah dewasa anaknya.
Baru mereka mengajukan isbat nikah.
Diperiksa kapan terjadinya pernikahan.
Dihubungkan dengan umur yang mereka pada saat itu.
Ternyata masih di bawah umur.
Komnas Perempuan menilai.
Perkawinan anak disebabkan berbagai faktor.
Karena itu perlu dibangun strategi yang matang.
Pemerintah dan lembaga masyarakat perlu memperkuat program-program.
Literasi seksualitas dan kesehatan produksi.
Hingga menggandeng tokoh agama.
Tokoh agama harus dapat mencarikan solusi persoalan umatnya.
Untuk mendapatkan kebaikan dan kemaslahatan.
Fatwa agama itu banyak digunakan.
Digunakan sebagai rujukan ya.
Indonesia menempati urutan kedua tertinggi di ASEAN.
Dan ke-8 secara global.
Dalam kasus perkawinan.
Reza Ramadan.
tidak akan berhasil
Jakarta.
untuk mencapai kemampuan
untuk mencapai kemampuan